Buat cadangan aja.
Siapa tahu ada penumpang dadakan kayak lo.
Ya ampun. Thanks ya.
Yang sering ke sini bareng sama saya gak ya?
Tingginya kira-kira segini.
Terus juga bawa tas.
Orangnya agak-agak putih gitu.
Hidungnya mancung, hidungnya lancip pokoknya.
Saya nggak merhatiin.
Mas, soalnya banyak orang keluar masuk.
Makasih ya, Pak.
Gue gak nyangka secepat ini Reva dapet taksi.
Karena setahu gue jarang banget taksi lewat jalanan ini.
Pasti kan datangnya bakalan lama.
Jangan-jangan Reva nggak naik taksi tapi naik ojek.
Gimana kalau dia malah dikerjain orang ya nanti di jalan?
kayak kayak pura pura
Daripada gue kelamaan nunggu taksi atau order lewat online.
Masih mending gue naik ojek aja ke kampus.
Bareng sama es balok yang selalu bikin emosi jiwa raga.
Bang.
Ini ada apaan sih?
Berhenti aja.
Lo mau ke mana?
Tadi gue bilang lo ada acara kampus gitu ya?
Iya, justru gue barusan dari sana.
Di Jalan Megantara.
Kalau nggak salah itu sekolah pribadian bukan sih?
Jadi gue itu dipilih jadi wakil kampus.
Buat acara putra putri kampus.
Jadi gue harus latihan di sana buat lombanya.
Mobil gue tinggal di kampus.
Ini gue lagi mau ke kampus.
Ini semua, Bang?
Ya, semua bawa aja, Bang.
Ini gimana maksudnya?
Lu bareng gue aja.
Ya, jangan dong.
Gue jadi gak enak.
Apaan sih, Fak?
Udah, santai aja.
Dia pulang duluan.
Oh, tapi Mas Gary belum balik, Mas.
Iya, belum balik.
Motornya belum datang.
Tapi masnya kalau mau meriksa ke dalam,
Periksa aja nggak apa-apa.
Oh, enggak.
Kalau Misro belum balik ke kosan.
Terus dia pergi ke mana?
Mana gue telepon gak diangkat-angkat.
WA gue juga gak dibaca.
Tunggu aja di dalam.
enggak enggak enggak enggak
Kalau Gary di Misro nanti udah pulang.
Ada, Mas Ian.
Ke mana sih besok?
Gak ada kabar kayak gini.
Gue telepon gak diangkat.

Hah.
Gue juga bisa jadi tersangka nih.
Tersangka atas memberikan harapan palsu ke Tata.
Gue jadi gak enak deh sama lo.
Karena kan gue tau lo tadi habis dari kampus.
Terus sekarang lo nganterin gue balik lagi ke kampus.
Aduh, lo pasti bolak-balik kan?
Lo aman dan nyaman.
Ya ampun, Put.
Gue tuh udah biasa.
Sejak gue pindah ke Jakarta.
Ya soalnya kan gue mikir.
Kalau gue naik taksi.
Gue udah biasa banget naik ojek.
Dan gue aman-aman aja selama ini.
Tapi pasti Om Benny gak tahu kan.
Kenapa jadi ngebahas bokap gue?
Ya karena menurut gue nih.
Om Benny gak mungkin ngebiarin anak kesayangannya.
Lo jangan ngadu ke bokap gue ya.
Ini emang lo selalu sedia air minum di mobil lo?
Ya buat cadangan aja.
Siapa tahu ada penumpang dadakan kayak lo.
Reva ternyata bareng.
Yang tadi ketemu di kampus.
Ya kalau ternyata dia emang dijemput sama orang lain.
Gue liat aus banget tuh kayaknya.
Ya lumayan aja.
Makanya jangan naik ojek.
Panas kan di luar.
Enakan bareng gue.
Udah ah, gak usah ngecengin gue naik ojek mulu.
Kenceng banget ketawanya.
Biasa, Kak, film komedi.
Gak mau lah.
Nggak suka komedi, kakak sukanya tuh balap-balapan gitu atau perang-perang gitu.
Ih, apaan sih, bosen banget. Butuh yang pengen menghibur diri gitu loh, nonton komedi.
Ini lucu banget sumpah.
Tuan Putri, mau nanya nih.
Kamu kenal Boy gak sih?
Kenal? Kenapa emangnya, Kak?
Tapi kamu tuh kayak gak deket sama dia kan?
Kayak bestie atau pacaran mungkin?
Duh, Kak Deyan keponya kumat nih.
Gak mungkin kan aku cerita kalau aku lagi deket sama dia karena lomba.
Ditanya malah diem.
Ditanya itu dijawab.
Ya enggak lah, Kak.
Gak mungkin juga kali aku deket sama dia.
Dia itu cuma senior aku doang.
Udah sebatas kayak gitu doang.
Emangnya ada apa sih, Kak?
Kok tumben banget kakak nanya soal Boy?
Gue gak mungkin cerita ke Reva kalau Boy yang udah bikin Liora celaka.
Apalagi cerita tentang rencana balas dendam gue.